Banyaknya pelanggar protokol kesehatan membuat pemerintah Kota Surabaya semakin mengintensifkan operasi protokol kesehatan atau OPK.
Operasi kegiatan yang diterapkan di antaranya kewajiban memakai masker, menjaga jarak hingga penyediaan dan penerapan cuci tangan.
Operasi dilakukan di setiap sudut kota, baik di kawasan tempat tinggal maupun usaha.
Tim gabungan yang terdiri dari Linmas, Satpol PP, Babin Kamtibmas, dan Babinsa langsung menyisir ke beberapa titik.
Kalau ada melanggar, kita sita KTP-nya, kita tindak, kita sita KTP-nya, kita blokir, ya kan, otomatis diblokir di Dispenduk Capil selama 14 hari.
Yang dia sudah diblokir dan atau dia tidak membawa KTP, kita bawa ke Mako Satpol Kota untuk melakukan giat.
Sosial di sana. Saya ambil sebentar.
Sejumlah pelanggar pun langsung mendapat sanksi.
Di antaranya yang tidak memakai dan membawa masker langsung ditahan KTP-nya.
Ini kemarin itu kan saya kan bukan nggak pakai celana ini kan.
Terus habis itu.
Tadi pagi celana saya itu diambil sama istri saya, dicuci gitu.
Saya ganti celana, masker itu ada dalam celana gitu.
Kalau keberatan sih enggak sih, tapi ngambilnya itu tanggung jawab di sini, jaga parkir ini soalnya.
Kalau ada apa-apa itu kan risikonya sama saya juga.
Sejumlah santri yang
Ketahuan tidak memakai masker juga mendapat sanksi membaca Pancasila.
Petugas juga membawa stok masker untuk dibagikan.
Untuk di tempat-tempat usaha seperti warung kopi dan tempat makan, pengaturan jarak juga diintensifkan.
Ya, sampean apa Mbak? Makasih nih, silakan sit down please.
Malah membantu, jadi semuanya bisa menjaga jarak.
Dengan adanya ini semua sudah diingatkan.
Jadi semua yang langganan-langganan sini malah lebih aman.
Tidak ada rasa takut gitu.
Kegiatan ini terus diintensifkan sebagai bentuk penyadaran ke masyarakat bahwa pandemi COVID-19 masih berlangsung.
Kegiatan ini juga merupakan penerapan Perwali nomor 33 tahun 2020.
Mengenai panduan tatanan normal baru pada kondisi pandemi COVID-19 di Kota Surabaya.
Tim Liputan, Surabaya, Jawa Timur.